Ya, seorang bandar narkoba jaringan Jakarta yang berusaha mengedarkan sabu sebanyak 9 kg di Surabaya.
Selasa pagi ditembak mati petugas Polda Jawa Timur.
Tersangka terpaksa dilumpuhkan dengan timah panas karena melawan saat akan ditangkap.
Direktorat Reserse Narkoba Polda Jawa Timur Selasa siang terpaksa menembak mati seorang bandar narkoba jaringan Jakarta.
Bandar yang ditembak mati ini diketahui berinisial JS, warga Jalan Terikat, Kelurahan Teluk Binjai, Kecamatan Dumai, Provinsi Riau.
Tersangka yang juga residivis kasus pencurian dan kekerasan tersebut terpaksa ditembak mati petugas karena melawan saat dikeler.
Untuk menunjukkan penerima sabu di kawasan Bunder, Gresik.
Pelaku berusaha memukul petugas menggunakan batu paving sebelum akhirnya diberondong peluru di bagian dadanya.
Sebelumnya, pelaku ditangkap polisi di sebuah

Dari tangan pelaku, polisi menyita barang bukti sabu sebesar 5 kg.
Penangkapan pelaku JS merupakan hasil pengembangan dari seorang pelaku perempuan yang masih satu jaringan yakni YT.
Yang ditangkap di hotel berbeda seminggu sebelumnya.
Dari tangan YT, polisi menyita barang bukti sebesar 4 kg sabu.
Total dari jaringan ini, polisi menyita barang bukti sabu kualitas super seberat 9 kg.
Dengan nilai 16 miliar rupiah lebih. Ini yang baru berhasil ditangkap, yang lolos saya.
dari tangan yt polisi menyita barang bukti sebesar empat kg
Dari hasil penyelidikan, dua bandar tersebut bekerja dengan pola yang sama.
Yakni membawa sabu dari Jakarta menuju Surabaya menggunakan kereta api.
Setelah itu, mereka menginap di hotel kawasan Tegalsari, Surabaya.
Sebelum bertemu dengan penerima barang di Surabaya maupun di daerah lain di Jawa Timur.
Wahyu Pratama, Surabaya.